Salah satunya karena perawatannya yang lebih mudah dan tahan dari penyakit.
Sehingga kukunya jadi tebal, kekuningan.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Begitu kita tahu itu, oh jenis sativa misalnya.
Dan bagaimana caranya kita mulai mengatur kembali anggaran belanja?
Selamat berjumpa kembali dalam siaran Bahasa Indonesia.
Artinya apa? Artinya memang putusan MK lebih pada bahwa ya kita tidak bisa langsung melakukan perubahan itu.
Yang punya anak namanya Musa, gitu. Kemudian setelah terapi ganja medis di Australia mengalami perbaikan kejangnya.
Nah, kalau kita lihat di sini saya sempat bincang-bincangnya dengan salah satu pemiliknya.
Nah, itu insya Allah ada efek farmakologisnya.
Kami semua dapat mendengarkan firman Tuhan melalui diskusi Alkitab.
Atau bahkan kita memiliki anak-anak yang memang sulit.
Seperti melukis atau menggambar.
Itu sekali makan, jadi enak. Kalau dari kecil sering makan sini juga? Sering sama bapak saya dulu.
Kalau kesalahan-kesalahan ini.
Jadi tadi mungkin saya ulang, kalau dari sisi momentum saya kira ini sampai Q1 akan sibuk.
Pada waktu kita mengetahui bahwa Yesus yang juga adalah Allah.
Peganglah segala sesuatu yang telah engkau dengar daripadaku.
Kita akan selalu dikenyangkan oleh Yesus.
Apakah memang terjadi kenaikan yang cukup signifikan, Pak, jumlah pengunjung mal?
Sambil itu bisa menunggu saya berikan kepada Pika, saya juga tetap berusaha gitu dengan apa yang saya bisa.
Tapi selama ini tidak bisa atau tidak pernah membuka kesempatan untuk ganja sebagai medis ini sehingga nantinya bisa ada penelitian itu tadi.
Memang benar sekali hal itu sebab itulah tantangan bagi kita semua umat Kristiani yang percaya akan kedatangan Yesus Kristus kedua kali.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Lukas 21 ayat 36.
Dan sebenarnya selain kondisi-kondisi yang tadi misalnya penghasilan betul-betul berhenti.
Saat ini dengan pertolongan Tuhan, hamba Tuhan yang setia melayani kita semua sudah hadir bersama dengan saya di studio ini para pendengar.
Para pendengar, Anda boleh membuka dalam kitab suci Anda.
Antara Messi dan Ronaldo digantikan oleh Haaland dan Mbappe.
Tentu kita akan sangat bergantung kepada Yesus karena dialah sumber kehidupan kita.
Sempat 2 tahun ditiadakan akibat pandemi, lomba ini pun disambut antusias warga.
Dan dia selalu satu dengan Bapa.
Wah, medical cannabis atau ganja medis misalnya itu.
Dan pekerjaan apa yang telah dia lakukan?
Nah, jadi dari 100 ini akan ada nilai akumulasi.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Maka semuanya itu akan ditambahkan.
Dan seorang sehat badani tentunya akan dapat menikmati hidup sehat.
Oleh orang-orang yang biasa bersikap demikian.
Ganja sudah banyak digunakan sebagai obat epilepsi.
Terhadap mereka yang malang itu.
Tapi banyak juga yang nampaknya Haaland gitu.
Jadi bisa menutupi pancaran sinar Haaland.
Dan oleh karena itu sebaiknya kita merajut hubungan yang semakin erat dengan Yesus Kristus Tuhan kita.
Ternyata emosi dan niat baik Ibu Santi untuk anaknya bisa diamini oleh masyarakat.
Kita menggunakan resources yang ada.
Oke, mengapa LGN melihat setelah bertahun-tahun, selama bertahun-tahun tidak ada penelitiannya?
Sedatif ya pada ganja ya.
Khairul lalu memutuskan untuk berbisnis unggas hias.
Lalu masalah berikutnya pada kaki adalah jari kakinya.
Terima kasih untuk semua pendengar yang setia.
Ini juga memiliki beberapa kategori lain ya, seperti Ballon d'Or Putri, ada Copa Trophy, Yashin Trophy, dan Gerd Muller Trophy, Socrates Awards, dan Club of the Year.

Siapa pun tentu tidak akan suka jika harus diberhentikan secara sepihak dari pekerjaannya.
Ayura, dan Kristus telah melayani sebagai pengganti kita kehidupan.
Tidak mau fleksibel dalam hal gaya hidup.
Pagi soto Bang Udin sudah laris manis. Nah, walaupun cuma buka 3 jam dalam sehari, kedai
Sebenarnya mekanisme pemilihannya seperti apa?
Dan saya sampaikan mengenai program PKK Kabupaten, yaitu Pawon Urip.
Dan bumbu masak juga dijual menjelang buka puasa.
Dan bukan dalam pelayanan terhadap Mamon.
Karena masing-masing pusat perbelanjaan memiliki konsep yang unik.
Akan hukum-hukum alam. Dengan demikian Anda akan menjadi sehat secara fisik, sehat rohani, dan sehat secara mental. Mulailah dengan keyakinan penuh bersama Tuhan. Jika Anda
Mau pakai sambal, mau pakai serundeng, mau dibakar.